Brazilian Jiu-Jitsu merupakan cabang olahraga bela diri full grappling submission.
Yang bertujuan melumpuhkan lawan dengan kuncian ataupun cekikan.
Seni bela diri ini berasal dari Brazil yang kini mulai populer di Jakarta.
Resiko yang tergolong tinggi membuat bela diri ini hanya dilakukan oleh orang dewasa.
Namun, setelah melalui beberapa proses penyesuaian program latihan,
Seperti melakukan banyak games yang berkaitan dengan teknik dasar.
Brazilian Jiu Jitsu dapat digeluti oleh anak-anak dengan pengawasan pelatih.
Di Jakarta, hanya beberapa klub Brazilian Jiu-Jitsu yang membuka kategori junior.
Lions salah satunya.
Klub yang sudah ada sejak 2011 ini.
Untuk pertama kalinya menggelar kompetisi yang diperuntukkan atlet junior.
Dengan kategori usia 6 sampai 12 tahun dan usia 13 sampai 16 tahun.
Sejumlah atlet junior yang berpartisipasi dalam kompetisi ini.
Tidak hanya berasal dari Indonesia.
Melainkan beberapa negara seperti Rusia, Perancis, dan Amerika.

Nervous and really excited. My name Rodion.
This my brother, named Damien. Yes, I'm happy very, very much. And my parents very much. I practice 6 months.
Dalam kompetisi yang digelar pada 27 November ini,
Keseruan tidak hanya datang dari atlet-atlet junior yang bertanding.
Dukungan para orang tua pun turut melengkapi keseruan kompetisi ini.
Hanya salah satunya.
Ia hadir untuk memberikan dukungan kepada tiga anaknya.
Ia juga memberikan instruksi kepada anaknya.
Dari pinggir arena.
Itu yang sulit dijelasin.
Yang jelas menyenangkan ya.
Yang jelas menyenangkan, tegang iya, seru iya ya Kak ya.
Cuma ya artinya mereka udah terbiasa dari dulu.
Memang aku coba paparkan untuk mencoba ikut banyak pertandingan.
Pelan-pelan mereka terbiasa dan harusnya jadi lebih confident.
Persiapan khusus jelas ada sih sebetulnya ya.
Karena mereka rutin.
Jadi kelas ini kan rutin 2 kali seminggu gitu ya.
Tapi di rumah pun mereka karena kebetulan anakku tiga dan tiga-tiganya ikut jiu-jitsu.
Mereka juga.
Latihan sendiri bertiga di rumah.
Meski secara keseluruhan,
Sistem pertandingan dalam kompetisi ini sesuai dengan aturan.
Ada beberapa penyesuaian yang ditetapkan.
Salah satunya adalah waktu pertandingan.
Dalam aturan resmi,
Waktu pertandingan disesuaikan dengan tingkatan sabuk atlet.
Biasanya, pertandingan atlet dewasa memiliki waktu 5 sampai 10 menit.
Sedangkan kategori atlet junior 3 sampai
4 menit. Program anak.
Jadi gimana cara mereka jatuh,
Bagaimana cara mereka supaya bisa jatuh yang benar sehingga menghindari cedera-cedera.
Mengajarkan mereka gimana untuk bisa secara motorik menjadi lebih baik.
Dengan pertandingan ini juga membuat mereka menjadi lebih mentally.
Secara mental mereka jadi lebih kuat.
Dalam olahraga ini, penerapan teknik dasar menjadi hal utama.
demi mengurangi resiko cedera pada anak.